Oke, langsung saja kita ngobrol-ngobrol bersama dengan Mbak Yuni Shara yang sudah selama 2 minggu seperti kita semua melakukan banyak kegiatan di rumah.
Bener banget, langsung saja kita sapa ya yang sudah terhubung nih di Skype nih. Selamat pagi, good morning Mbak Yuni.
Gimana nih kabarnya Mbak setelah 2 minggu di rumah aja?
Alhamdulillah sampai hari ini sehat, semoga ke depannya juga gitu. Juga yang lagi kerja nih, yang sibuk di televisi, yang ngasih info-info ke masyarakat, mudah-mudahan diberi kesehatan.
Nah Mbak, di rumah nih kegiatannya apa aja nih? Tadi kan di tayangan sebelumnya bikin YouTube, kemudian masak, apa tanaman, mengurus tanaman dan sebagainya. Lalu apa aja nih Mbak?
Kalau tanaman itu dari lama, jadi setiap pagi itu saya bangun.
Pagi habis subuh tuh saya ini lagi balik tidur lagi sebentar.
Begitu saya keluar nyapa tanaman tanaman saya sama burung saya. Oh.
Saya nyapa, assalamualaikum gitu maksudnya gimana.
Tuhan kan menciptain kan, jadi udah ukurannya udah semesta gitu.
Mereka bisa kalau pas saya sakit dia bisa layu semua gitu.
Pas saya sehat mereka juga tambah tumbuh subur gitu loh.
Itu sih sebenarnya karena.
Sebenarnya kalau saya bikin.
Oh ya, saya baru 2 minggu ini saya bikin YouTube karena banyak kegiatan.
Sebenarnya itu saya sama tumbuhan aja begitu.
Harusnya manusia sama manusia yang lain juga demikian gitu loh.
Tumbuhan aja bisa diajak ngomong, bisa diajak ini gitu loh.
Harusnya manusia-manusia juga begitu gitu loh.
Apa maksudnya seguyub itu gitu loh.
Karena Tuhan kan nyiptain begitu.
Sama gitu loh.
Jadi kenapa kita harus misah-misahin dengan berbagai ini dan itu gitu.
Menurut saya sih gitu.
Terus udah gitu saya ngelakuin apa ya?
Selain sama tanaman itu yang rutin saya kerjain.
Ini kopi biasa.
Terus saya berjemur tiap jam 10 pagi.
Sampai hitam badan saya.
Ini saya gosong jadinya di rumah.
Terus udah gitu saya nonton drama Korea.
Terus udah gitu saya mulai ngelukis lagi.
Jadi terus bantuin teman-teman saya yang lagi kreatif bikin lagu.
Jadi kita nyumbang-nyumbang suara.
Jadi kita dulu mesti di ini ya di studio, sekarang cukup rekaman di handphone.
Jadi juga tuh lagu, jadi bagus-bagus juga.
Pokoknya apa aja yang dari badan saya yang masih bisa bermanfaat.
Yang bisa dilakukan gitu.
Jadi kita bantuin.
Teman-teman, lagi bikin lagu ini.
Udahlah ikut nyumbang gitu.
Ikut nyumbang gitu-gitu.
Jadi memang masih aktif begitu ya di dalam rumah.
Kalau ngomong-ngomong aktivitas Mbak Yuni di luar rumah ini benar-benar dibatasi.
Atau masih ada pekerjaan yang dilakukan di luar rumah?
Saya nggak punya pekerjaan.
Artinya saya nggak punya penghasilan.
Sementara saya harus bangun sekolah.
Sekolah, sekolah PAUD saya.
Saya udah janji sama anak-anak 17 Agustus kita bisa apa?
Upacara di sekolah sendiri gitu.
Mendadak saya harus stop.
Selain kerjaan saya juga nggak ada.
Terus udah gitu.
Yang kerja juga kasihan.
Sementara kalau mikirin pekerjanya.
Mereka harus makan.
Jadi saya juga bingung gimana caranya.
Jadi sekarang ini gimana caranya bertahan.
Supaya ini berlangsung.
Tapi perut mereka juga.
Mereka juga keisi gitu.
Pemerintah saya doain mudah-mudahan sehat semua.
Karena ngurusin ini nih susah banget.
Gimana cara supaya mereka tetap sehat?
Tapi juga masih tetap hidup.
Berjalan hidup keluarganya.
Nah Mbak, tentu saja selain pemerintah.
Juga harus sehat ya.
Kita juga kan sebagai warga negara.
Juga harus senantiasa menjaga kesehatan nih, Mbak.
Makan makanan yang baik dan sebagainya.
Kalau keluarga Mbak Yuni sendiri.
Bagaimana buat menjaga kesehatan di rumah nih Mbak Yuni?
Sama anak-anak terutama.
Kalau anak-anakku agak susah ya.
Disuruh jemuran ya.
Karena gimana juga banyak yang tergantung sama saya.
Minimal jemuran badan ya.
Sementara kita kalau kebanyakan mikir jadi stres kan.
Jadi mikirin apa?
Mikirin banyak hal gitu.
Beberapa keluarga gitu.
Jadi saya sehat dulu.
Terus makanan kita sebenarnya juga.
Suruh balik kayak zaman dulu.
Udah kurangin yang apa, yang hewan-hewan ini banyakin.
Sayuran yang bikin sehat.
Sebenarnya lebih murah kalau untuk makanan ya sebenarnya.
Sayur-sayuran atau tempe.
Tahu itu sebenarnya jauh lebih murah.
Dibandingkan kita kalau makan di luar terus.
Dan Mbak Yuni ini kan kalau berbicara soal keluarga juga.
Saya kemarin itu kan semua berita saya telan.
Terus di handphone kita cek.
Semua berita-berita tentang sakit ini.
Saya social distancing sama handphone juga sekarang. Jadi.
Kan udah tahu sedikit.
Udah tahu, lumayan lumayan tahu.
Jadi kita ya jaga diri sendiri lah.
Kalau kita mau sehat.
Kita mikirin orang banyak.
Ya kita ikutin anjuran pemerintah.
Di rumah aja.
Mas, saya juga kepikiran orang yang harus mikirin.
Kalau di rumah aja gue nggak makan gitu.
Segitu sulitnya pemerintah mikir itu.
Kayak kalian gitu ya.
Kerja harus ngasih informasi ke masyarakat gitu.
Mudah-mudahan kalian sehat semua yang kerja.
Amin, amin. Terima kasih, Mbak Yuni.
Semua jadi nonton TV gitu loh. Iya.
Mudah-mudahan pimpinan kalian juga.
Menjamin kesehatan kalian semuanya gitu.
Yang kerja-kerja di televisi.
Jadi kita jadi.
Mestinya akan banyak.
Tahu, jangan udah pakai mikir yang jelek-jelek.
Mikir yang baik-baik.
Terus mikirin pimpinan kita supaya sehat.
Terus mikirin yang kerja-kerja itu juga.
Paling enggak dicukupkan rezekinya, diberi kesehatan sama Tuhan.
Pokoknya juga yang paling penting adalah menjaga kesehatan.
Baik dari fisik dan juga pikiran ya.
Biar jangan stres.
Karena ntar kalau stres.
Imunnya juga turun.
Nah, biar kita semua nggak stres nih, Mbak.
Boleh dong, Mbak Yuni.
Kasih sedikit aja lagu terbarunya nih, Mbak.
Single terbaru kemarin nih.
Buat pemirsa Good Morning semua nih.
Sedikit aja buat.
Ya sebagai penghibur lah di masa saat ini.
Oh, ini benci mencintai.
Mau nggak mau harus.
Aku tak tahu apa yang terjadi.
Yang ku tahu.
Ku benci itu.
terima kasih banyak
Terima kasih banyak, Mbak Yuni.
Sudah bergabung bersama Good Morning pagi hari ini.
Mudah-mudahan sehat selalu.
Boleh gak aku ini apa say?
Siapa tahu mau bantu.
Saya ini kan kayak bikin sekolah.
Bangun Sekolah nggak pernah minta-minta donasi ya.
Tapi mudah-mudahan kalau misalnya yang ada yang lihat.
Mudah-mudahan bisa.
Saya baru bikin 2 minggu ini.
Siapa tahu ada hasilnya nanti bisa buat sekolah saya.
Karena sekolah saya non profit kan.
Suara buat orang sulit, orang susah.
Terima kasih, Mbak Yuni.
Mudah-mudahan banyak subscribernya yang nanti bisa membantu Mbak Yuni untuk mengembangkan.
Sekolahnya ini.
terima kasih semuanya
karena memang pendidikan juga penting
Sekali lagi terima kasih Mbak Yuni.
Jaga kesehatan juga.
Ya mungkin kalau kita ngomong-ngomong kita semua memang sama seperti Yuni Shara ya.
Ternyata memang banyak hal yang bisa kita lakukan di rumah saja tanpa bikin yang namanya.